Udah, jangan banyak ngomong. Ayo ikut. Lepas! Ayo. Lepas! Kalian ini siapa?
Hei, Dok, bangun! Aduh. Edo. Edo. Edo. Riri, tolongin aku, Ri. Siapa yang ngelakuin ini sama kamu?
Siapa mereka, Dok?
Colo harus melunasi hutang-hutangnya.
Siapa mereka, Dok?
Atau saya akan laporkan kamu ke polisi.
Tapi gue nggak jamin.
Edo bakal selamat.
Saya pasti akan lunasin utang dia.
Tapi tolong beri saya waktu.
gue kasih waktu lo tiga hari
Lo nggak bisa bayar juga?
Edo gue bunuh.
Yang meja sana pesanannya dua sama. Oke. Ya.
Tolong layani tamu kita yang di private room 1 itu.
Selamat malam, mau pesan apa, Ibu?
Maaf Mbak, saya di sini cuma buat ngelayanin tamu aja.
Mau pesen apa?
Maaf, Mbak mau pesan apa?
Hari gini kok masih ada ya orang jujur kayak kamu?
Nih, uang kamu.
Mbak, itu bukan uang saya, itu uang Mbak.
Udah, Mar, nggak usah sombong. Ambil.
Oke, kalau kamu nggak mau ngambil,
Ini saya kasih sebagai uang tip kamu.
Lebih baik saya cariin pelayan lain buat ngelayanin Mbak.
Kalau kamu berubah pikiran, kamu bisa ngambil uang kamu kok.
Jumlahnya cukup besar, Pak. Tapi
Itu kalau Bapak ada.
Oke, saya coba bantu ya.
Nanti saya bicara dengan manajemen.
Pada prinsip.
Ya, saya coba bantu.
tapi pada prinsipnya
Bapak.
Terus ada lagi?
Udah itu aja deh.
Saya akan bayar secepatnya.
Ada apa, Ri?
Nggak ada apa-apa kok.
Bukan urusan kamu.
Lagi pula, belum tentu kamu bisa bantu aku.
Gimana cara dapet
Cepet lu. Lu pakai.
nyambut untuk berjalan
Sewa-sewaan. Ah.
Udah punya bokin ya?
Apaan sih? Nggak nyambung tau nggak lu?
Gue nanya cara dapat duit, caranya cepet kok bokin sih.
Alah, ini tanda-tandanya.
Setiap lelaki yang udah nanya-nanya bagaimana cara dapetin duit cepet,
Itu berarti cuma gara-gara perempuan.
Iya, terserah deh.
Aja deh lo. Lah, terserah terserah.
Suka banget, Pak.
Maaf, mau dibayar DP-nya berapa, Pak?
Ini mobil kapan bisa dikirim?
Kira-kira 1 bulan, Pak.
Ya sudah, kalau begitu nanti aja sekalian dilunasin.
Kapan uang kita bisa cair?
Saya ya?
Mau saya pecat kamu?
Ini bener-bener keterlaluan namanya.
Masa uang buat beli mobil kamu depositkan lagi?
Ini mobil bisa dibayar DP-nya dulu kok.
Uang segini bisa untuk bayar DP?
Ya sudah, kalau gitu.
Saya bayar segitu dulu.
Bonnya, Pak.
Saya mau permisi dulu ke toilet ya.
Sebentar lagi hidupku pasti akan berubah.
Kalau gini caranya saya nggak mau lagi bantu Oma.
Emangnya kenapa sih lu?
Tapi Om, udah lu diem.
Lu lihat dia datang nggak tuh?
Terima kasih banyak ya, Pak.
Sekarang gimana kalau kita makan dulu?
Sekali ini aja, Pak, biar saya yang traktir, ya.
Biasanya kan aku yang traktir.
Saya nggak biasa seperti itu, tapi ya.
Iya, biasanya Bapak yang traktir saya. Sekarang saya yang traktir Bapak, ya.
Papa mau ke mana sih malam-malam begini?
Papa mau ngecek kontrakannya Riri, mah.
Loh, kenapa mesti sekarang?
Apa? Kan bisa besok.
Ma, waktu Papa itu cuma ada sekarang, Ma.
Seharusnya mama itu sudah tahu kontrakannya Riri itu di mana.
Masa urusan yang begini Papa juga yang ngurusin?
Mama itu kayaknya nggak pernah peduli dengan Riri.
Loh, Papa kok jadi nyalahin Mama?
Lo, ini kan tanggung jawab Mama.
Papa kan kerja.
Mah, pokoknya Papa tidak mau lagi lihat Mama tidak peduli sama anak-anak.
Atau papa apa?
Pak, katanya mau isi bensin, Pak.
Sekalian aja di depan.
Biar sekalian, Pak, Mita mau beli sesuatu soalnya.
Tuh di depan ada pom bensin, Bah.
Ya.
Liter, Pak ya.
Om, kacanya ingin dibersihkan, Om.
Ya, yang bersih.
tuh terima kasih oh
Satu, 3 kilo. 3 kilo.
Sebentar.
Ih, suara kamu nggak kedengeran, nggak jelas.
Kamu pindah dulu dong.
Saya terima telepon sebentar, nanti saya akan.
Ri, Papa lagi ke rumah kamu, kamu buruan pulang.
Iya, makanya kamu buruan pulang.
Apa namanya? Taksi!
Taksi, taksi, Pak. Ya. Oke.